Di tengah meningkatnya tensi ketidakpastian global, apalagi pasca Trump terpilih menjadi Presiden Amerika Serikat.
Maka otoritas moneter menjadi salah satu kunci bagi perekonomian setiap negara dan tidak terkecuali Indonesia.
Lalu seperti apa tren kebijakan moneter di Indonesia?
Arah moneter Bank Sentral. Saya ulas lebih lengkap untuk Anda sore hari ini.
Kalau kemudian kita lihat judulnya arah moneter bank sentral, kayaknya jelimet gitu ya.
Tapi saya coba mudahkan. Anda merupakan salah satu juga debitur ataupun juga yang senantiasa menyicil KPR rumah.
Kemudian KTA ataupun apartemen misalnya, ataupun juga untuk yang kredit tanpa agunan itu loh.
Apakah ini penting? Penting untuk kita secara individu.
Karena itu akan mempengaruhi harusnya setiap pergerakan suku bunga acuan bank sentral itu.
Bank-bank di setiap di mana pun di Indonesia harusnya mengacu pada angka ini.
Terakhir saja, saya tanya Anda, berapa?
Bunga ataupun suku bunga kredit Anda apakah mendekati 4,7?
Far away, jauh sekali, belasan persen masih.
Bahkan hingga penting rasanya pemerintah membuat sebuah perintah untuk melakukan penurunan suku bunga acuan hingga single digit.
Single digit itu maksudnya kalau sekarang itu 10, sekarang itu di bawah 10 lah gitu.
Misalnya 9, 8, itu pun tidak kunjung juga dilakukan ya.
Mungkin perbankan kita punya pertimbangan lain.
Tapi saya ajak Anda untuk melihat bagaimana tren suku bunga Indonesia.
Jadi tadi saya bawa untuk lebih individualistik ya.
Jadi lebih kepada apa sih efeknya suku bunga terhadap kita sebagai konsumen atau misalnya kita sebagai masyarakat biasa.
Ini loh kita kan pakai KPR, KTA, kemudian KPA juga, dan hal tersebut sangat mempengaruhi ketika suku bunga ini naik atau turun.
Tapi saya bawa Anda lebih ke makro, apa pentingnya suku bunga acuan bagi investor secara garis besar, secara makroekonomi.
Kita lihat trennya.
Terus mengalami penurunan.
Walaupun kita sebagai individu masyarakat belum merasakannya.
Tapi bagi investor, jadi ada dua hal sesungguhnya.
Bagi investor ini merupakan salah satu hal yang paling krusial.
Investor biasanya akan menanamkan suku bunga, menanamkan modalnya ke sebuah negara berdasarkan ini.
Investasi kita itu sangat dipengaruhi oleh suku bunga acuan.
Di sebuah negara.
Sederhananya begini, saya investor asing misalnya, saya punya uang nih 1 miliar dolar Amerika.
Kemudian saya akan lihat bagaimana sesungguhnya kalau saya menanamkan uang saya di negara tersebut, bagaimana suku bunganya.
Kalau Anda sebagai investor punya uang 1 miliar dolar, Anda akan ke negara yang suku bunga rendah atau tinggi?
Pasti tinggi lah.
Tapi tinggi pun tidak serta-merta investor mau.
Karena ada beberapa variabel lain.
Itu menjadi salah satu juga hal yang penting.
Karena ini terkait trust.
Suka ricuh aja, suka adu domba aja, dikit-dikit demo atau dikit-dikit tiba-tiba konflik, dikit-dikit bentrok.
Nggak mau tuh investor ke negara tersebut.
Nggak stabil negaranya.
Oke, investor baru mau masuk.
Negara-negara selain juga stabilitas politik adalah.
Apa yang disebut dengan kerapuhan?
Jadi maksudnya gini.
Negara-negara yang rapuh itu negara-negara yang mayoritas sistem keuangannya bergantung pada asing gitu loh.
Jadi misalnya sedikit saja berubah di eksternal global itu pasti langsung guncang tuh finansialnya.
Dan itu sudah disebut dengan negara-negara yang rapuh.
Emerging markets mostly adalah negara-negara tersebut.
Jadi kita ini saat ini investor itu memang melihat kita dengan menarik walaupun kita ada di titik ini.
Jadi pilihan bank sentral itu memang dilematis ya.
Karena kalau misalnya dia menurunkan suku bunga acuan di level rendah, dia bisa menggenjot yang namanya kredit.
Untuk kita ini menguntungkan banget.
Tapi kalau untuk investor enggak.
Investor nggak akan mau nih kalau suku bunganya rendah.
Ya dilematis gitu loh.
Jadi keputusan moneter itu memang harus penuh hitung-hitungan yang strategis ya.
Jadi seperti saat ini kita menunggu bank sentral apakah akan menaikkan atau tetap atau justru menurunkan suku bunga acuan.
Ini bergantung dengan ini.
Mereka mempertimbangkan pasti dua hal ini.
Mereka akan lebih memacu memompa kredit dengan menurunkan suku bunga acuan.
Agar kita-kita nih lebih sering kredit lagi ke bank karena kan suku bunganya rendah.
Harusnya demikian idealnya.
Ataukah dia mengutamakan ini investor?
Kan investor akan masuk kalau punya suku bunganya tinggi.
Sederhananya seperti itu.
Lalu selanjutnya kita ke
kita slide untuk ini
Lalu apa saja yang diperhatikan oleh bank sentral, utamanya Bank Indonesia?
Sentimen global sangat mendominasi hingga saat ini.
Yang pertama adalah antisipasi kenaikan suku bunga The Fed.
Desember diproyeksi akan naik.
Tapi pasca Trump terpilih sebagai presiden, itu dipastikan akan lebih cepat.
Trump itu akan memberikan stimulus fiskal untuk menaikkan inflasi.
Karena gini, kalau dikasih uang, stimulus fiskal itu seperti memberikan uang.
Orang akan dapat uang dan akan belanja.
Ketika belanja meningkat, maka inflasi daya beli juga akan naik.
Nah, ketika itu terjadi, maka kenaikan suku bunga acuan tampaknya juga akan menjadi hal yang sangat penting untuk diperhatikan.
Lalu kita lihat apa lagi yang diperhatikan oleh Bank Sentral.
Ini loh, transisi sistem ekonomi Tiongkok.
Itu sangat penting.
Shifting yang dilakukan Tiongkok saat ini dari manufaktur akan bergeser ke konsumsi.
Itu juga akan sangat berpengaruh.
Seperti apa nih?
Yuan ini udah seperti ini nih kondisi saat ini.
Seperti apa nanti kita akan mempertimbangkan kondisi kurs juga.
Jadi nilai tukar rupiah, menjaga stabilitas nilai tukar rupiah adalah juga fungsi bank sentral.
Jadi itu semua dimasukkan, variabel-variabel tersebut dimasukkan dalam sebuah formula.
Dan itulah akhirnya diputuskan mana yang akan kita lakukan.
Selain itu, ini juga belum kelihatan. Dampak Brexit itu juga transisinya juga belum jelas.
Ketika Theresa May mengatakan setelah akhir Maret.
Kita akan memberikan keputusan gak cukup buat pasar.
Sinyal itu nggak cukup karena pasar butuh kepastian.
Mau ngapain setelah keluar dari Uni Eropa?
Maukah langsung diputus saja kerjasamanya perdagangan internasional atau justru pelan-pelan dengan cara-cara tertentu.
Jadi keempat inilah yang akan menjadi pertimbangan Bank Sentral ataupun Bank Indonesia dalam keputusannya hari ini ataupun juga hingga akhir tahun.
Lalu saya bawa Anda untuk mengetahui bagaimana sesungguhnya posisi suku bunga acuan bank sentral di dunia saat ini.
Jadi saya bawa beberapa sampel penting ya, saya bandingkan saja.
Jauh ya, kita belum bicara sebelum BI 7 Days Reverse Repo Rate, itu lebih tinggi lagi.
Jauh ya, tapi kenapa para ekonom sangat mewanti-wanti, hati-hati loh.
Trump ini udah jadi presiden.
Dan kalau misalnya suku bunganya ini naik.
Maka investor akan lari balik.

apa yang disebut dengan sudden reversal
Ini sesuatu yang sangat ditakuti oleh ekonom dan selalu mewarning pemerintah.
Ini yang harus kita waspadai.
Jadi pertanyaan sederhana.
Ya beda dong.
Ini Amerika Serikat, stabilitas politiknya.
Sebagai negara terbesar di dunia itu jauh lebih sip.
Saya tidak bilang bahwa negara kita tidak stabil.
Tapi stabilitas itu bukan hanya politik tapi juga ekonomi.
Ketahanan fondasi finansial kita tidak sekuat mereka.
Mereka tuh sudah lebih kuat.
Ya iyalah merdeka lebih dulu dibandingkan kita ya.
Wajar aja, jangan berkecil hati, kita pasti bisa mengejar.
Lalu kita lihat selanjutnya.
Kita lihat zona Eropa ini sudah.
3%.
Jepang bahkan minus.
Jadi kalau kita simpan uang di bank kita harus bayar bahkan.
Jadi sederhananya 4,75 hingga negatif.
Artinya mayoritas otoritas moneter di seluruh dunia kali ini masuk ke rezim interest rate rendah.
Ini loh, masalahnya ada gambar uang nggak di sini ya?
Fulus men, uang.
Kita rebutan likuiditas karena di tengah ketidakpastian global, uang itu jadi rebutan nih.
Amerika, zona Eropa, Jepang, Asia Tenggara, Asia, Tiongkok, itu rebutan uang.
Caranya apa untuk menarik investor masuk ke dalam negeri ya dengan ini.
Jadi kita dalam rezim suku bunga murah dan bank sentral ramai-ramai tampaknya.
Untuk menurunkan suku bunga acuannya untuk menarik capital inflow untuk berebut likuiditas.
Dan menjadi hal yang wajar juga kita pun bertarung untuk mendapatkan likuiditas melalui instrumen moneter.
Salah satunya suku bunga acuan 7 Days Reverse Repo Rate.